Juga hanya di Vision Plus. Lain ya yang udah punya pacar baru. Wak Sain yang cerita. Wak Sain baru aja dari sini. Paling
daftar sekarang juga hanya di vision plus
Buruan, terima cintanya Akang.
Biar jadi istri kedua.
Kalau Dede teh sayang pisan sama emak.
Kamu bilang dia nggak pernah cerita apa apa.
Tadi teh gak enak atuh.
Kan dedehnya ada.
Lagian dari dulu teh Dede kan sayang pisan sama emak.
Jangan sok tahu kamu, cuy.
Orang kalau sudah nikah.
Udah ngurusin dirinya masing masing.
Makanya Dedeh teh gak mau ninggalin emak.
Dia bilang meskipun dia sudah berkeluarga.
Akan terus ngerawat emak.
Dia bilang begitu.
Aduh, Mak Bos.
Kalau mau bohong.
Atuh ngapain yang bagus-bagus?
Mak Bos teh gak usah khawatir.
Nanti cuy akan ngerawat emak juga.
Nanti kan kamu mau nikah juga.
Makan emaknya cuy juga.
Pasti Mimin teh akan ngerawat emak.
Terima kasih, cuy.
Kamu memang anak buah yang hebat.
Tapi apa mau Mimin ngurus emak?
Insya Allah, Mak.
Cuy, kalau nanti emak meninggal.
kamu jangan calauin ya
Kamu jangan caloin ya.
Kamu jangan kasih harga mahal.
Buat gali kuburan emak.
Sama makam emak.
Mak Bos teh gak boleh ngomong begitu atuh.
Insya Allah umur emak teh panjang.
Mak nanti kepengen dimakamkan di dekat rumah.
Supaya anak-anaknya Dedeh.
Bisa melihat emak.
Biar emak gak kesepian.
Emak teh gak bakalan kesepian.
Kalau emak mau.
Cuy akan nyuruh Mimin tiap hari.
Datang ke rumah emak.
Biar emak gak kesepian.
Ya enggak atuh, Mak.
Emaknya Encuy, emaknya Mimin juga.
Ting, bro Aceng teh.
Baru kemarin kena cici.
Tadi sudah diajak minum es jeruk.
Kang Sain dijadikan saksi pamer.
Udah tinggal jadian ta.
Kalau kita nggak kuat-kuat iman.
Kita itu sudah terbuai.
Sama semua pujiannya Kang Aceng.
Kang Sain mau sedot semua ilmunya.
Mau berguru sama Bro Aceh.
Tin, Kang Sain pulang dulu ya.
Gak usah kembaliin, Tin.
Makasih ya, Kang Sain.
Simpan senyum Entin.
Buat Kang Sain seorang nya.
Suruh dia ke sini ya.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Lain ya yang udah punya pacar baru.
Wak Sain yang cerita.
Wasain baru aja dari sini.
Paling baru 5 menit.
Akhirnya Entin cemburu juga.
Cemburu teh artinya sayang, tau nggak?
Siapa tukang yang cemburu?
Terima cintanya Akang.
Biar jadi istri kedua.
Kalau misalnya Cici duluan.
Jadi istri ketiga mau?
Kang Aceng mah ada-ada aja.
Kang Aceh mau ngopi?
Akang teh mau puas-puasin lihat wajahnya Entin dulu.
Ada Bos Idan, akang jalan dulu nya.
Aceng mau ke mana?
Besar bisnisnya Bos Idan, Kang Aceng.
Tin, buatin mereka mie.
Tapi jangan pakai telur, ya.
Gak enak atuh Bos Idan.
Makanya jangan pernah ngeledekin saya.
Biar mie nya pakai telur.
Jadinya pakai telur atau nggak pakai telur, Kang Idan?
Pake atuh, Ce.
Malu maluin Bos Idan.
Masa traktir nggak pakai telur?
Iya, Bos Idan.
Sebentar ya, Kang.
Kok bisa pas 10.000?
Kan kata Pak Ustadz RW harus 10.000.
Kalau nanti malam Yoyo belum pulang.
Satu orang petugas ronda suruh jaga di sana.
Apa dia sudah punya pacar lagi?
Gak tahu, Mak.
Coba aja kalau dia jodohan sama Dede.
Deh.
Mak bisa dimakamkan di tanah dia.
Terserah nanti dimakamkan di mana.
Yang pasti mah jangan khawatir.
Mak pasti banyak yang ngedoain.
Kalau perlu, Dedeh teh suruh aja punya anak yang banyak.
Biar banyak yang ngedoain emak.
Badannya udah segitu.
Kalau punya anak banyak, nanti tinggal tulang.
Kalau perlu, emak teh nanti dimakamkan di Ciraos aja.
Semua orang Ciraos teh pasti ngedoain emak.
Gak mau ah.
Nanti makam emak sebelahan sama makamnya Kemet.
Terima kasih, Kusoy.
Apa rencana Ramadan nanti ini?
Kalau bisa, bulan puasa ini saya teh pengen hatam Al-Quran.
Satu hari satu juz.
Didoakeun ku bapak.
Waktu dulu di pesantren, saya bisa dua kali hatam, Pak Saum.
Kalau Pak Saum rencananya apa di bulan puasa ini?
Malu bapak mau cerita.
Sampai setua ini bapak puasanya belum pernah pol.